Hati gembira menjadi obat paling mujarab.
Ini yang diyakini aktris Denada Tambunan.
Belajar dari pengalamannya mendampingi sang buah hati Aisyah berjuang melawan kanker darah.
Itulah yang mendorong Denada berbagi senyum ceria dan rasa semangat. Terbang lagi yuk.
Pada anak-anak pejuang kanker di Bali dan Aceh lewat kelas Zumba secara virtual.
Di suatu hari pada saat setelah aku mengambil training menjadi instruktur.
Pada saat aku sedang melakukan kelas Zumba di rumah.
Aku ngeliat Aisyah tuh suka ikut gitu.
Sampai suatu hari akhirnya dia mulai belajar-belajar sendiri koreonya.
Dan akhirnya suatu hari dia bisa menjalani koreonya.
Dan aku benar-benar bisa melihat how happy she was.
Jadi dia bahagia sekali, dia senang sekali.
Dia happy sekali, dia mendapatkan semangatnya.
Kembali gitu.
Dan pada saat itulah, pada saat aku melihat itulah,
Aku mempunyai keinginan, aduh, rasanya ingin sekali.
Kalau misalnya perasaan yang dia rasakan ini bisa juga dirasakan oleh anak-anak lain.
Yang juga kebetulan menjalani perjuangan yang serupa dengan kami.
Lihatlah keceriaan ini.
Sejak pemanasan hingga pendinginan.
Tak ada satupun yang mengeluh meski tubuh anak-anak ini.
Sedang bertempur dengan penyakitnya.
Tadi sih anak-anak waktu baru dengar itu senang sekali, semangat.
Apalagi sama Kak Denada kan udah pernah ke sini juga.
Jadi bisa ada langsung nanti joget bareng.
Ya, bagi pasien dukungan mental sangat penting.
Dan Zumba menjadi salah satu kegiatan olahraga yang bermanfaat untuk fisik dan psikis.
Zumba berintensitas rendah.
Mampu meningkatkan.
yang mampu meningkatkan
yang mampu meningkatkan
Serta percaya diri anak.
Sehingga pengobatan dinilai bisa jauh lebih efektif.
Tentunya anak yang sedang ada dalam kondisi kanker.
Dan juga dalam kemoterapi.
Tidak hanya secara fisik dia down.
Tapi secara mental dia juga down.
Nah, Zumba ini sebagai salah satu bentuk physical activity.
Sudah terbukti dari berbagai studi.
Bisa meningkatkan mood seseorang anak.
Di mana dia
Akan merasa lebih percaya diri.
Nah, kalau di sana tuh ada namanya.
Tak hanya berzumba,
Dalam pop-up class yang dilaksanakan 20 November lalu ini,
Denada juga membagi sesi sharing dengan para orang tua. Waduh, ini udah sore nih. Selamat sore.
Dukungan ini membuat orang tua dan anak pejuang kanker.
Semakin kuat menjalani hari-hari mereka.
daniar ahri jakarta
daniar ahri jakarta
daniar ahri jakarta
daniar ahri jakarta
daniar ahri jakarta
Melakukan yang terbaik.